Saudara PJ Gubernur Jawa Tengah apresiasi kompetisi e-sport dalam gelaran Jawa Tengah Sport Tourism Event di Semarang.
Untuk mengapresiasi animo anak muda, PJ Gubernur Jawa Tengah ikut memainkan salah satu game dalam kompetisi e-sport ini.
Untuk meningkatkan daya saing dan nilai ekonomi melalui pariwisata dan olahraga.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah mengadakan gelaran event sport tourism.
Event olahraga tingkat nasional yang dilaksanakan Dinas Pemuda dan Olahraga Provinsi Jawa Tengah ini membuka 14 cabang olahraga.
Cabor di antaranya yang sudah terlaksana sejak Januari 2024, yaitu kejuaraan bola voli di Piala Gubernur.
Namun ada yang menarik di antara 14 cabor, yakni e-sport.
Dalam gelaran e-sport tourism event atau Spekta, e-sport kali ini menyedot banyak peserta.
Sebanyak 300 tim dan ada lebih 3.000 peserta yang berpartisipasi.
Untuk mengapresiasi minat keterlibatan anak muda dalam mensukseskan gelaran Spekta Jateng 2018.
Dalam acara launching Sport Tourism Event yang digelar di Hotel Tentrem Semarang.
PJ Gubernur ikut memainkan salah satu game dalam cabor e-sport.
Bersama Sekda Provinsi Jawa Tengah.
Tujuan gelaran Sport Tourism Event ini untuk memajukan olahraga dan meningkatkan prestasi para atlet Indonesia.
Selain itu, untuk mengangkat pariwisata di Jawa Tengah,
Yang dapat meningkatkan perekonomian dari efek domino gelaran event nasional Spekta di Jateng.
Dengan diadakannya sport tourism di Jawa Tengah, Olahraga, prestasi.
Diharapkan mampu mendorong perekonomian masyarakat melalui pelaku UMKM dan industri rumahan.
Di antaranya kuliner dan oleh-oleh khas daerah.
Juga meningkatnya wisatawan yang masuk ke Jawa Tengah.
Yang akan mendorong tumbuhnya perekonomian sektor pariwisata.
Ke depan, gelaran Sport Tourism Event terus dilaksanakan sehingga menjadi tradisi wisata dan olahraga tahunan. Rifai Handoko, Kompas TV, Semarang, Jawa Tengah.